Gimana bisa aku harus jujur?
Akan banyak konsekuensi yang aku harus hadapi.
Kalau aku jujur ke semua orang soal anaknya Mbak Andin.
Udah gak ada harapan lagi buat rumah tangga gue sama Nino. Apa emang? Saya nggak tahu ini baju Andin atau bukan.
Andin mau kasih surprise buat saya, Pak. Tapi kalau kata Mama, Andin berangkat pagi-pagi karena mau ketemu sama dosen.
Dia mau minta supaya ada yang bisa gantiin dia untuk seminar ke Bandung.
Coba kamu telepon rumah deh.
Siapa tahu ada yang lihat bajunya Andin apa.
Waktu Andin berangkat pagi-pagi.
Andin pakai baju warna apa?
Pertanyaan macam apa iki ditanyain ke Kiki?
Mas Al. Mas Al malah main tebak-tebak.
Pasti lagi main kuis-kuisan sama Mbak Andin ya di sana ya.
Saya lagi tidak bercanda.
Jawab pertanyaan saya.
Coklat muda, Mas.
Iya, Mbak Andin pakai coklat muda bajunya.
Ingat pesan saya ya.
Jangan pernah bilang kalau saya telepon kamu dan menanyakan soal ini sama kamu.
Mas Al kenapa ya?
Kok tanya kayak gitu ke Kiki?
Bukannya Mas Al itu lagi liburan sama Mbak Andin kemarin pas berangkat.
Mas Al nggak tahu Mbak Andin pakai baju warna apa?
Ada apa lagi ya ini kira-kira sama Mbak Andin?
Ah, Kiki mumet ah.
Nggak tahu ah.
Sepertinya benar itu baju Andin, Pak.
Kata Kiki Andin pergi pakai baju warna coklat.
Apa Andin jatuh dari atas?
Mungkin aja, Pak.
Handphone yang kamu pegang tadi, itu kan handphone istri Om.
waktu kamu ketemu handphonenya di sini kamu gak ngeliat ada istri om di sini
Enggak, aku enggak lihat siapa-siapa.
Bener kamu gak lihat?
Iya, aku nggak lihat siapa-siapa.
Kamu gak lihat?
Bener kamu gak ngeliat dia di sini?
Aku nggak lihat, Om.
Yaudah, aku pamit ya pulang.
Karena aku mau mulung lagi.
Rumah kamu di mana?
Aku nggak punya.
Aku tidur bareng-bareng sama anak jalanan.
Aku tidur di taman apa enggak di musola.
Gak usah, Om.
Gak apa-apa buat kamu sama teman-teman kamu.
Buat makan ya.
Terima kasih ya, Om.
Yaudah, aku pulang ya, Om.
Wah, kita harus segera cari Andin.
Udah selesai kelasnya?
Ya udah kalau gitu kita pulang yuk biar kita main di rumah.
Kamu gak mau pulang?
Habis di rumah sepi.
Gak ada mama sama papa.
Kamu mau jalan-jalan.
Mau jalan-jalan ke mana?
Gak mau.
Nah, mau ke mana kita?
Jalan-jalan ke mana?
Mau ke rumah opa sama oma.
Ke rumah Opa Surya.
Opa Surya sama Oma Sarah ya?
Mau ke situ?
Yaudah, ide bagus.
Oke lah, kita pergi ke sana yuk.
benar ya mama
Tapi senyum dulu dong.
Kita ke rumah Opa Surya sama Oma Sarah ya.
Happy kamu sekarang?
Yaudah, yaudah, yuk, yuk, yuk.
Kita pergi sekarang apa besok ya?
Oke, kita pergi ke opa sama.
Kamu di mana sih?
Harusnya saya nggak biarin kamu pergi sendirian, Din.
Harusnya saya bersama kamu.
Ini semua salah saya.
Saya nggak becus jagain Andin.
Kamu tenang, ini bukan salah kamu, ya.
Allah jagain Andin ya.
Udah, kamu tenang aja.
Harusnya saya yang nganterin Andin seminar, Pak.
Harusnya saya nggak biarin Andin pergi sendiri.
Kita sekarang cari Andin lagi sambil nunggu kabar dari polisi.
Ayo. Udah, tenang aja.
Kalau mau ganti ban.
masih iya enggak
Kamu baik banget.
Harga spesial nanti.
Apa lagi nih mereka bahas-bahas velg?
Gak mudeng aku.
Bikin bete aja nih.
Aku pamit duluan ya.
Ya udah gak apa-apa.
Hati-hati di jalan ya.
Aku pamit duluan ya.
Buat dijemur.
pokoknya sekali lagi thanks udah nanti uniwa
Sekarang gue mau ke cari dulu.
Pas dihubungin dan diajak ketemu,
dasar egois ya enggak
gak mau ngapain sih enggak

ngapain coba di sini
Ngapain sih nggak?
orang yang mau aku mau ke rumah sakit kok
Tau nggak?

kalau kesel bilang kesel
marah bilang kesel
Ngapain coba?

Ngambek?
Siapa yang ngambek?
Orang emang aku mau ke rumah sakit kok.
Kan aku mau praktek sore ini.
Belajar jujur bisa nggak dari hati?
Kalau kesel bilang kesel.
Marah bilang marah.
Kalau ngambek jujur aja bilang ngambek.
Apa sih susahnya?
Aku enggak ngambek.
Sekarang lo udah ngerasain kenapa yang gue rasain kemarin.
Ketika janjian ketemuan sama seseorang, ternyata orang tersebut malah ngajak orang lain gabung.
Di meja kita.
Enak aja di ngambek.
Coba sekarang lu ingat-ingat kemarin, ketika gue berduaan sama lu di kafe, itu gue pengen.
Punya quality time sama lu cuma berdua antara kita, gak ada orang lain.
Pengen ngomong dari hati gue yang paling dalam.
Lo ngajak Rafael gabung sama kita.
Dan gue jadi nyamuk, itu gak enak banget kemarin.
Gue manusia biasa, gue punya perasaan loh.
Dan kemarin gue cuma perhatiin lu sama Rafael ngomong dan.
Kayaknya lu tuh bangga banget dengan dia berbahasa Korea.
Coba dong, aku pengen denger kamu ngomong bahasa Korea gimana? Oke. 안녕하세요, 민지 씨.
Keren sih, tapi aku nggak ngerti itu artinya apa ya.
Senang bertemu dengan kamu.
Sekarang impas kan?
Jadi lu gak boleh marah, gak boleh bete.
Jadi maksud kamu itu, kamu tuh tadi ngebales aku?
Dan untuk ke depannya gue hanya minta sama lo, tolong.
Lebih peka sama gue.
Gue gak akan pernah minta apa pun itu sama lo, cuma satu.
Ini mengenai perasaan loh.
Dan mulai sekarang.
Kita nggak boleh musuhan.
Nggak ada kesal-kesalan di antara kita.
Kita lebih dewasa.
Saling memaafkan itu lebih baik.
Belinya enggak ya?
Gak pernah ya sekali nggak bisa jahil gitu.
Ya, tapi kan sama, kemarin lu juga giniin gua kan?
Emang kamu tuh nyebelin ya.
Kamu tuh pendendam tau gak?
Maafin gue, jangan kayak gitu dong. Masa lu marah sih?
Salah lagi, gue tuh gak pernah bener di mata Michi ya.
Gue harus sabar demi orang yang gue cintai.
Pas banget mereka pulang, aku baru selesai bikin jus.
Udah mau jemput aku dan nganterin aku pulang.
Nino, kamu gak mau mampir dulu? Mama bikinin minum ya.
Gak usah, Ma. Aku mau langsung pulang aja.
Kenapa Nino sekarang kayak mau buru-buru pergi?
Apa Nino emang mau jaga jarak dari gue?
Sebelum gue mau setuju sama persyaratan Nino tadi.
Ya udah kalau gitu.
Terima kasih banyak ya udah nganterin Elsa pulang.
Pamit ya, Ma. Assalamualaikum.
Yuk masuk, sayang.
Gimana mediasinya tadi?
Kalian udah dapat jalan tengah untuk rujuk?
Nino tadi bilang dia mau rujuk.
Tapi masalahnya, Ma.
Dengan satu syarat.
Nino bilang aku harus jujur.
Soal anaknya Mbak Andin yang aku buang ke panti, Ma.
Nino bilang aku harus jujur ke papa.
Dan Nino juga ngajak aku.
Buat cari anak itu sama-sama.
Kalau aku mau.
Nino bisa mempertimbangkan.
Buat batalin perceraian ini.
Kalau menurut mama sih.
Biar semuanya jadi clear.
Gak ada kebohongan lagi.
Kamu bisa tenang dan bahagia hidup sama Nino.
Enggak, aku gak mau.
nanti kalau aku mau
Benci sama aku gimana?
Papa marahnya kayak gimana.
Kalau tahu anaknya Mbak Andin aku buang.
Dan Mbak Andin juga pasti bakal marah banget.
Belum lagi Aldebaran.
Dia juga pasti ngebelain Mbak Andin.
Bisa-bisa aku dijeblosin lagi ke penjara.
Aku gak mau di penjara lagi, mah.
Kalau papa sama Andin marah sama kamu itu.
Mereka gak akan nyakitin kamu.
Mereka sayang sekali sama kamu, Nak.
Siapa tahu mereka mau maafin kamu.
Enggak, aku gak mau.
Aku gak mau, Ma.
Sebenarnya mau kamu itu apa sih?
Kamu tahu nggak?
Kamu tertekan dan.
Menderita seperti ini.
Sebenarnya karena kebohongan kamu sendiri.
Kalau kamu mau jujur.
Hidup kamu akan jauh lebih tenang, sayang.
Kamu gak akan nanggung beban berat lagi.
Seperti ini, Nak.
Kalau aku kehilangan papa.
Emang bukan beban berat mah buat aku.
Kalau aku di penjara lagi?
Kalau masalah ini ngerembet ke kasusnya Roy gimana, Ma?
Emang bukan beban berat buat aku?
Gak mudah, Mah, buat aku, Mah.
Pokoknya enggak ya enggak.
Aku gak mau.
Kalau kamu gak mau dengerin apa kata-kata mama.
Terserah kamu aja ya.
Sekarang Mama mau siapin buat makan siang.
Seandainya Elsa mau berkata jujur.
Soal anak Andin yang masih hidup.
Andin pasti akan langsung mencari anak itu.
Dan dengan bantuan Aldebaran, rasanya akan sangat mudah untuk menemukan anak itu.
Dengan begitu, aku bisa memastikan apa anak itu anak aku atau bukan.
Kamu dengar baik baik, Elsa.
Aku akan memulai lagi pernikahan kita mulai dari awal.
Tapi aku minta satu hal sama kamu.
Kamu harus hentikan semua kebohongan kamu.
Dan kamu harus mau jujur.
Di hadapan semua orang.
Mungkin bagi kamu, persyaratan yang kamu ajukan ini mudah.
Tapi buat aku ini sangat berat, Nino.
Gimana bisa aku harus jujur?
Akan banyak konsekuensi yang aku harus hadapi kalau aku jujur ke semua orang soal anaknya Mbak Andin.
Udah gak ada harapan lagi buat rumah tangga gue sama Nino.
Apa emang udah.
Aku cinta banget sama dia.
Cinta banget.
Iya, terima kasih, Randy.
Hore, hore, kita udah sampai ya.
Ada yang senang nih sampai di rumah oma sama opa.
Yuk kita masuk yuk.
iya kan bu atacama
Aku.
Waalaikumsalam.

Hai Elsa, kamu lagi di sini?
Oh iya, kemarin kan Karina bilang kalau Elsa dan Nino mau bercerai.
Sebaiknya aku nggak usah tanya-tanya deh. Nanti Elsa jadi makin sedih.
Hai, Bu Sarah.
peluk dong peluk
Peluk oma, salim sama oma.
Aduh, Oma seneng banget ngeliat Rena datang ke sini.
Aku juga kangen sama Oma.
Eh, ini ada apa?
Bu Rosa sama Rena tumben sekali ke sini, kok gak kasih kabar Oma dulu?
Tadi Rena minta main ke rumah oma opanya sepulang sekolah.
Ya kita mampir deh ke sini. Maaf ya.
Dadakan.
Info-info.
Oma senang sekali.
Oh, ini sayang, Tante Frozen habis jatuh jadi harus pakai tongkat.
Kasian Tante Frozen gak bisa ke mana-mana ya.
Oh, yuk jalan-jalan yuk.
Saya boleh jalan-jalan sama Rena?
Ada taman deket sini kok.
Oh gitu, mau jalan-jalan sama Tante Frozen?
Ya, boleh.
Ya, nggak apa-apa. Oke.
Dipegangin Tante Elsa.
Permisi, Tante.
Ayo silahkan duduk dulu yuk, Bu Rosa.
Ibu Sarah dulu.
Oke kalau gitu. Yaudah, maaf jadi ngerepotin.
Gak apa-apa, sebentar ya.
Aku mau ajak Tante Frozen jalan-jalan.
Oh, jalan-jalan ya. Hati-hati ya.
Perasaan saya kok nggak enak ya?
Lihat Reina pergi sama Mbak Elsa.
Tapi kan.
Harusnya sih aman.
Kalau Rena nggak ada.
Pasti gue lebih tenang.
Karena Nino gak akan kepikiran buat nyari anaknya terus.
Seandainya Reina nggak ada.
Rahasia masa lalu gue akan lebih aman.
Cek, bentar ya, gue cari toilet dulu.
Ya udah, gue juga mau ke warung nih.
Biar nanti malam udah nyampe.
saya haus banget deh
Saya haus banget deh.
Rena juga aus nggak?
Saya juga haus.
Boleh minta tolong nggak ambilin minum di rumah?
Duh, gimana ya?
Gak yakin gue mau ninggalin Rena sama Elsa.
Tingkahnya aja selalu bikin gue curiga.
Apalagi waktu itu.
Gara-gara dia kan Rena jadi diculik sama orang.
Rena, Rena ikut Incus.
Balik ke rumah opa, ambil.
Frozen.
ada di atas
Usah Rena sama.
Jos, aku sama Tante Frozen dulu ya.
Aduh, gak tenang gue.
Ya semoga aja deh.
Elsa kali ini gak macem macem sama Rena.
Rena boleh sama Tante Frozen di sini.
Gak boleh ke mana-mana.
Kita main yuk ke sana.
Tadi saya kebetulan baru aja selesai bikin jus.
Saya dengar Elsa dan Nino mau bercerai.
Iya. Saat ini mereka.
Mereka sedang menjalani proses mediasi, Bu.
Saya sangat berharap mereka itu jangan sampai bercerai.
Saya ingin mereka berdua itu.
Benar-benar mau mempertahankan keutuhan rumah tangga mereka.
Sama seperti Al dan Andin, Bu.
Ya, Bu Sarah.
Saya ikut prihatin dan sedih mendengar.
Semoga Elsa dan Nino bisa rujuk kembali.
Dan bisa hidup bahagia.
Saya ikut mendoakan.
Yang namanya perceraian itu pasti meninggalkan trauma.
Elsa itu sangat mencintai Nino.
Ya, saya mengerti itu.
Pantas nggak ya kalau saya tanya?
Ini kan privasi keluarga mereka.
Nanti malah menyinggung perasaan Bu Sarah.
Silahkan diminum ya. Oke.
Sorry ya, saya jadi tanya masalah ini.
kok balik lagi
Saya minta diambilin minum.
Makanya saya balik lagi ke sini.
Apa aman ya?
Suster Mirna kok biarin Rena berdua sama Mbak Elsa sih?
Rena di Taman Senopati sama Elsa.
Saya masuk dulu ya.
Mau ambilin minumnya dulu, takutnya ditungguin.
Mendingan saya susul aja mereka.
Pak Al kan udah pesen ke saya.
Harus pastikan semuanya aman.
Enak sekali jusnya.
By the way, dari tadi saya nggak ngeliat Pak Surya.
Pak Surya lagi ke mana ya?
Loh, kan lagi pergi ke Bandung dari semalam.
Permisi, Tante Sarah.
Maaf, saya mau ambil minuman buat Elsa sama Rena.
Mereka kehausan.
Mau ambil di mana ya, Tante?
Nggak usah kalau gitu, biar saya ambilin sebentar ya.
Oh, di Taman Senopati, Bu.